Nya dikerok pakai kunci Inggris.
Langsung menyerah gitu.
Jigana si Abah sedang bahagia.
Ini si Abah kalau mukanya berbinar-binar cerah begini ya.
Berarti si Abah ada kabar gembira itu.
Mendingan nanti papi nggak usah beliin makan aja deh.
Takutnya gak keburu juga.
Nanti Reva bisa suruh Bi Surti masak.
Atau nggak suruh Bi Surti beli makanan.
Papi jadi gak enak sama kamu.
Papi takut kamu kelamaan nungguin papi.
Kamu pasti udah lapar ya.
Nggak terlalu kopi.
Emangnya papi masih lama?
Papi ada di mana sih?
Emang papi udah baikan sama Mama Adriana?
Ntar papi telepon lagi ya sayang ya.
Reva terus nanyain Mas B.
Suruh pulang.
Kayaknya Reva jaga-jaga banget nih.
Dia pasti takut kalau bokapnya kerayu lagi sama gue.
Berarti gue harus kasih tahu mama biar nanti pas nyampe rumah.
Mama bisa nahan nahan Mas B.
Biar Mas B nggak cepet-cepet pulang.
Aku harus siap-siap. Kok gitu sih?
Aduh, aku juga gak tahu deh, Sin.
Feeling gue sih ini cuma akal akalan Adriana aja.
Dia pasti sengaja ngerayu-rayu bokap gue.
Biar abis itu bokap gue kan jatuh hati lagi sama dia.
Justru ini tantangan yang bagus buat kita.
Tantangan apaan sih?
Ih, Tante kadang-kadang suka kepo deh.
Gak apa-apa ini antar Cindy sama Reva.
Kalian suka rahasia-rahasiaan aja deh. Boy dan Roy.
Tangan siapa yang nyentuh?
Ini duluan, dia yang kalah.
Ya Mas, makasih ya udah mau nganterin aku sampai ke rumah.
Mas juga ngucapin terima kasih karena kamu mau dianterin Mas.
Sebaiknya kita sama-sama introspeksi aja dulu, Mas.
Kita sama-sama benahin diri kita sendiri.
Kita berdoa mengharapkan Allah memberikan jalan yang terbaik buat kita berdua ke depannya seperti apa.
Dan kita juga harus tawakal, Mas.
Jujur sebenarnya aku sangat sangat bimbang dan gak tahu apa yang harus aku lakuin.
Aku serahkan semuanya kepada Allah.
Dan aku selalu berdoa, ya Allah berikan yang terbaik buat hamba.
Berikan kebahagiaan juga buat hamba.
Jika Abah punya masalah, berikan jalan keluar yang terbaik buat hamba.
Kalau begitu, aku langsung turun ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mogok mah jadinya aku sama Mas B.
Kok nggak turun dulu?
Iya bentar, Ma.
Iya, Ma. Apa kabar? Baik. Kayak tamu deh. Tiba-tiba mau langsung aja. Masuk dulu.
Dong, Be. Maksud mama saya masuk ke dalam rumah? Iyalah, ini kan rumah kamu juga.
Lagian kamu sama Adriana kan masih suami istri. Yuk masuk dulu. Jadi bengong lihat-lihatan. Kenapa? Yuk, yuk. Yuk ke dalam yuk. Kita ngobrol dalam. Oh, tadi.

Nanti dikerok, dikerok. Nya, dikerok pakai kunci Inggris heuh.
Langsung menyerah gitu. Cerah. Wah, bener euy. Ieu jigana si Abah sedang bahagia euy. Beda soalnya. Heeh, kayak.
Ini si Abah kalau mukanya berbinar-binar cerah begini ya, berarti si Abah ada kabar gembira itu.
Saya teh sudah konsentratis tadi sama Ustad. Konsultasi apa? Konsultasi.
Konsultasi. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya, konsultasi ya. Ternyata saya teh diperbolehkan nikah sama Teh Manis walaupun besok.
Urusannya anak kami ikut menikah si Mondi sama si. Alhamdulillah. Wah, bagus atuh hari gitu mah. Bah.
Kenapa Abah nggak konsultasi dari dulu? Kalau nggak udah selesai, Abah sudah kawin sama si Rengganis. Oh, benar, benar, Oh.
Si Neng sama si Kemot tidak akan punya masalah dan tidak akan mengalah sama Abah seperti kayak begini. So.
Karunya. Brother, brother. Ini teh ya berita yang sangat penting. Si Neng Raya teh harus
Itu sama saja mengajarkan si Neng teh pacaran.
Diajarkan pacaran tidak ada.
Ah, ari Abah sama teh manis ya.
Pacaran emang ada di kamus agamanya? Hah?
Nah, tuh brother ini teh kadang-kadang kurang intelek ini teh.
Saya mah tidak pacaran atau saya mah sama Teh Manis.
Mah ta'aruf.
Beda tuh. Hayang menang sorangan, Abah.
Ta'aruf, ta'aruf, naon eta teh?
Bobogohan mah bobogohan we nya.
Kalau si Neng kan masih muda, ya.
Belum tahu itu namanya jaga jarak aman.
Ah, bisa we sorangan nya.
Alasan we tuluy lah. Ah.
Terjadi asdulai atuh euy.
Terus kapan mau nikahnya?
Chandra, kayaknya sebaiknya kamu jauhin aku deh.
Kamu jangan nemuin aku lagi.
Soalnya aku gak mau kamu bermasalah sama Rey Moraga.
Lagian kamu tahu kan, aku tuh sama dia hubungannya belum jelas.
Dan aku belum putus sama dia.
Kamu cinta gak sama Rey?
Aku gak bermaksud ngerebut kamu dari Rey.
Dan begitupun.
Selama aku sama Stella.
Hati ini hanya untuk kamu deh.